Sebenarnya buat kita yang tiap hari dengerin soal transisi energi, soal green economy.
Apa namanya, ada Yasmin Napper gitu kan.
Jadi karena nutrisi yang mudah terurai itulah.